Mas, kok kamu baik banget sih, bukan murim tapi tahu aja kesempatan.
Nangkep. Ikutan grogi, Mas. Jadi Iya.
Ini kalau gue angkat, nanti kedengeran Nino lagi.
Kamu udah terima undangan dari Andin untuk besok?
Semuanya akan terbongkar.
Saya akan beritahukan ke semuanya.
Yang sudah membuang anaknya Andin.
Dan memalsukan kematiannya.
Dan saya juga akan beritahukan ke semuanya.
Kalau anaknya Andin itu masih hidup.
Dan anak itu adalah Reina.
Dan juga Bapak Surya.
Aku
Enggak, aku gak mau.
Ini kah rasanya.
Kalau nanti Kiki jalan bareng suami.
Buat belanja bulanan.
Iya, Mas Dulku.
Kok lucu itu kalau buat Reina?
Beliin itu aja kali ya.
Pasti dia seneng tuh.
Mancing kesabarannya Kiki ini.
Dikira meskipun Kiki semampu.
sampai terus gak bisa ambil
Kiki akan mengeluarkan jurus ilmu terdalam.
Mbak, kalau jalan lihat-lihat depan dong.
Laki orang main tabrak-tabrak aja.
Namanya juga pasangan baru.
Kalau belakang saya nggak dilihatin takut hilang, Mas.
Ada yang mau dibeli lagi?
Enggak, Mas, sudah tinggal bayar aja kok.
Itu kan Miss Kiki sama Mas Randy yang bucin itu kan?
Yang video YouTube-nya itu viral kan?
Iya, ini Miss Kiki sama Mas Randy.
Mbak Kiki, Mas Randy boleh minta foto gak?
Boleh, boleh, boleh.
Mas, ternyata kita terkenal loh, Mas. Kiki gak nyangka.
Kurang deket, Mas. Deketan lagi dong, Mas.
Mas Randy senyum dong, jangan kaku, Mas.
Senyum-senyum, Mas.
Jadi nggak baik kalau sentuhan kayak gitu.
Wah, Mas Randy keren ya.
Bener-bener kelihatan banget sayang sama Kikinya.
Foto yuk, foto yuk.
Sini, ini ada Miss Kiki sama Mas Randy yang viral di YouTube itu.
Kalau besok Aldebaran bongkar semuanya.
Nino pasti bakal minta tes DNA ke Reina.
Dan semua yang gue tutupi selama ini.
Nino pasti bakal ceraiin gue kalau dia tahu.
Gue bisa masuk penjara lagi.
Pasti gue gak bakalan bisa keluar lagi.
Kamu ini kenapa sih?
Sayang.
Kayak orang ketakutan gitu.
Ya aku kaget lah.
Iya, tapi kan.
Kaget kamu itu berlebihan.
Kayak orang ketakutan atau lagi mikirin apa gitu.
Enggak, aku gak mikirin apa-apa.
Cuma stres aja udah lama gak pemotretan.
Aku harus ketemu sama orang-orang yang baru lagi.
Kan gak semuanya cocok, sayang.
Aku cuma kepikiran itu aja sih.
Kita makan, udah ditunggu sama mama sama papa.
Kayaknya kamu aja deh sama mama papa yang makan.
Aku udah kenyang.
Ya, tapi ini lagi ditungguin.
Aku tadi udah makan, sayang.
Sempat makan kok tadi di pas pemotretan.
Duh, gimana ini? Wede, sini sini sini sini, sini.
aku masih mau makan
aku masih mau makan
jangan lupa subscribe channel ini